Otang sama Aos balik lagi ke terminal. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon teh. Semarang. Cirebon. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Kita masih kurang satu orang. Teman-teman yang dulu.
Udah masuk ruang rawat dari tadi malam.
Harus dirawat berapa lama?
Nggak dikasih tahu berapa lama.
Mudah-mudahan nggak lama.
Kamu tahu sendiri.
Biaya rumah sakit itu mahal.
Yang nunggu Taslim di rumah sakit siapa?
Temennya juga ada.
Mawar sama Ajun.
Ada kabar dari Kang Murad?
Khawatir, lagi sibuk ngurusin Taslim.
Taslim harus dirawat.
Tapi nggak tahu berapa lama.
Siapa yang nungguin Taslim di rumah sakit?
Mawar sama Ajun juga di sana.
Kamu ada tugas dari istri?
Ngurusin dagangan mukena.
Kamu sama Kang Murad ke sini.
Kita ke kantor Cecep.
Kamu gak suka aku ke sini?
Bukannya nggak suka.
Nanti aku ditegur lagi sama wakil komandan.
Kerjanya nggak profesional.
Parkir sambil pacaran.
Biar kamu sekalian dipecat.
Sama bapak kan disuruh cari kerjaan lain.
Kasih tahu Roy.
Jangan jadi tukang parkir.
Kalau Akang bukan masalah kerjaannya.
Akang dulu lama kerja di jalan.
Kasian si Roy.
Kasian si Neng juga.
Kayak kamu dulu deg-degan setiap hari.
Tapi buat Roy pasti susah cari kerjaan lain.
Si Neng kan udah serius sama si Roy.
Si Roy kan insya Allah sebentar lagi jadi menantu kita.
Suruh kerja di pabrik kicimpring aja.
Akang maunya dia dapat kerjaan sendiri.
Bukan karena bantuan Akang.
Bukan karena dia pacar si Neng.
Bukan karena dia calon menantu kita. Aku berangkat ke kampus dulu ya. Iya. Dah. Dah. Kopi? Belum juga duduk, udah ditawarin kopi. Duduk. Kopi? Setuju. Kamu nggak mau, Jang? Ya mau atuh. Kang Maman. Ya, Kang. Panggilin Cemumun. Ya. Cemumun. Ya, Kang Maman. Dipanggil Kang Cecep. Ada apa, Kang Cecep? Sukanta udah berangkat. Tolong buatin kopi buat Ujang sama Kang Murad. Iya. Di terminal gimana? Di terminal kurang orang. Yang sempat jadi tukang
aku berangkat ke kampus dulu ya